Pandemi banyak membuat orang mencari tahu tentang virus corona, penyebarannya dan dampak yang diakibatkan.
Termasuk Widya Aksari, perempuan 28 tahun warga Depok ini mencoba mencari tahu COVID-19 setelah kasus pertama muncul di Depok beberapa bulan lalu.
Kesimpang siuran kasus ini membuat dia makin masif mencari tahu.
Tapi tanpa dia sadari, beberapa informasi yang dia temukan ternyata hoax.
Bukan ketenangan yang dia dapat, justru semakin panik menghadapi situasi pandemi ini.
Kepanikannya sempat menular ke keluarganya karena mereka memiliki grup komunikasi digital.
Sampai akhirnya dia menemukan kejelasan, beberapa informasi yang dia peroleh ternyata tidak benar.
Karena kan pada saat di broadcast kan itu udah ya, wah udah kita kan dalam situasi panik ya.
Pas tahu tuh kayak ternyata tuh corona tuh kayak gini-gini loh.
Ternyata pas broadcast ada berita yang mengerikan tuh jadi makin tambah.
Mungkin karena lebih ke mindset kali ya.
Coba-coba googling, terus coba-coba lihat apa sih pengalaman-pengalaman orang.
Share-share yang pengalaman orang itu, yang kayak di Google gitu kan banyak ya.
Terus ternyata, oh enggak kok, enggak kayak gini, ah ini beritanya lebay nih kayak gini.
Nyesel banget sih kalau misalkan langsung baca, terus langsung percaya, langsung nyebarin, wah itu makin parah.
Salah satu dokter yang kami temui, Dr. Debrina Dewi Lumanau, menyatakan selain menangani pasien COVID-19,
Ia juga harus mengedukasi pasien dan keluarganya terkait kabar-kabar hoax yang menyesatkan.
Debri menggunakan sosial media untuk menjelaskan hal-hal yang tidak benar terkait COVID-19 ini.
Yang jelas kita akan mengeluarkan energi lebih untuk berusaha nggak mikirin berita-berita itu.
Dan kita pasti
Kalau saya pribadi sih, saya mengeluarkan energi lebih lagi juga untuk mengedukasi, terutama ke keluarga.
Dan ya mungkin ke masyarakat juga lewat sosmed saya kan.
Untuk ini tolong lebih mengkaji lagi apakah ini nyata apa enggak.
Penyebaran virus corona di tanah air perlu menunjukkan penurunan.
Tercatat hingga Jumat 24 Juli 2020, sudah lebih dari 93 orang di Indonesia positif COVID-19.
Berdasarkan data Kominfo, ada 1.852 hoax terkait virus corona sejak Januari hingga 16 Juli.
Sebanyak 1.344 tersebar dari Facebook, 473 Twitter, 17 Instagram, dan 17 lainnya YouTube.
Beberapa hoax yang baru-baru ini beredar di antaranya.
Beredar postingan di media sosial terkait memakai masker wajah dapat menyebabkan infeksi jamur dan paru-paru.
Setelah ditelusuri, faktanya klaim tersebut hoax.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan.
Mengenakan masker wajah yang lama adalah aman selama pemakai secara teratur menggantinya.
Berita hoax lainnya, pengukur suhu tubuh termogan berbahaya bagi manusia.
Hingga dokter jadikan pandemi COVID-19 sebagai mata pencaharian yang viral di media sosial.
Dari hasil penelusuran, klaim tersebut hoax.
Faktanya, pihak rumah sakit memberi insentif.
Obat kloroquine dapat menyembuhkan corona.
Hingga kalung ekaliptus sebagai jimat antivirus corona adalah hoax.
Faktanya, meski tidak diklaim sebagai antivirus,
Eukaliptus berpotensi membunuh virus.
Lalu bagaimana cara mengenali sebuah informasi benar atau salah?
Secara sederhana, untuk mengetahui benar atau tidaknya sebuah informasi itu hoax,
Bisa dengan melihat judulnya.
Jika judulnya
Provokatif, maka masyarakat wajib kritis untuk melakukan cross-check.
Namun, ada cara yang lebih detail untuk memastikan sebuah informasi.
Apalagi yang viral sebagai hal yang benar atau tidak.
Masyarakat bisa memantau beberapa situs yang itu berisi hasil verifikasi.
Atas sebuah viral atau sebuah informasi.
Menjadi viral gitu.
Isu kesehatan memang hal yang cenderung sensitif.
Terutama di tengah pandemi.
Masyarakat menjadi mudah percaya dan mengabaikan informasi lainnya.
Bijak dalam memilih informasi dan memperbanyak referensi menjadi amunisi.
Mencegah hoax di tengah pandemi.
Nova Nayantaka, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.